Ke depan saya sudah sampaikan ke Pak Prabowo sebagai capres dan cawapres terpilih.
Yang sudah mendapatkan suara 58%.
Dan dari data Bapilu, kali ini Golkar yang memilih Pak Prabowo dan Mas Gibran itu 75 sampai dengan 80%.
Ini tertinggi sepanjang sejarah.
Jadi sejarah yang lalu, presiden dan capres yang didukung yang bukan dari Golkar.
Hanya didukung 53% dari pemilih Partai Golkar.
Kita 75 sampai 80%.
Jadi memang benar bahwa Partai Golkar betul-betul di depan untuk memenangkan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Dan saya sampaikan ke Pak Prabowo, kontribusi Golkar ke Pak Prabowo.
Karena kita 15 dari 58%, maka kita kontribusi 25%.
Jadi kalau 25%, kalau bagi-bagi ya banyak-banyak sedikit boleh lah.
Kalau yang kita sebut lima itu minimalis.
Tapi kalau dihitung proporsinya 25%, room masih banyak.
Jadi tentu ini 8 bulan kita masih mengawal pemerintahan Pak Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Kita harus jaga supaya sukses.
Dan berikut kita ingin di tahun 2025.
Begitu tahun anggaran baru, pemerintah baru yang terpilih nanti akan menjadi sukses.
Dan dalam perjalanan dengan Pak Presiden.
Hampir semua negara sudah memberikan ucapan selamat, termasuk Amerika Serikat.
Jadi ini salah satu pemilu terbaik di dunia yang partisipasinya 82%.
Sehingga tentu kita tinggal tunggu tanggal 20 dan saya berharap tanggal 20 suara Golkar minimal bisa nambah 104.
Oh, itu masih dalam pembahasan, kita nunggu pengumuman besok.
Tapi Bapak di Bali katanya minta 5 menteri.
Kontribusi Golkar gitu, Golkar, Pak. Pak Jokowi jadi atau Pak Airlangga aja?
Yang 5 kursi Golkar itu Pak, kontribusi Golkarnya. Pak Airlangga tapi mau.
Merasa terancam nggak Pak sama Pak Bahlil?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.